Calon Gubernur Jawa Tengah nomor urut 2, Sudirman Said, mengaku tidak ada persiapan khusus untuk menghadapi debat tahap pertama yang diselenggarakan Komisi Pemilihan Umum Daerah Jawa Tengah Jumat malam.
Ditemui usai melaksanakan salat Jumat di Masjid Depak, Semarang.
Mantan Menteri ESDM ini menyatakan siap untuk melakoni debat Jumat malam melawan pasangan calon nomor urut 1, Ganjar Pranowo dan Taj Yasin Maimun.
Tema kesejahteraan sosial diakui Sudirman adalah tema yang kerap kali ia bicarakan dengan tim sukses dan para kader partai pendukungnya.
Tidak ada yang khusus karena sebetulnya kan yang kita diskusikan nanti sesuatu yang tiap hari kita bicarakan ya, lewat forum kampanye, forum diskusi dengan berbagai pihak.
Yang berbeda barangkali adalah kali ini waktunya lebih rigid, menit demi menit karena memang.
Diatur begitu rupa. Ada 4 panelis, kemudian nanti ada saling debat antar cagup dan cawagup dan juga antar pasangan.
Jadi itu yang harus kita siapkan dengan baik. Tapi materinya bukan materi baru saya kira, dan begitupun ini kan bukan debat pertama.
Sebelumnya ada beberapa sesi di mana kami diundang bersama meskipun formatnya.